Kan kamu ngampus.
Gak usah, aku naik angkot aja.
Aku tuh bela-belain ke sini buat nganter kamu doang.
Tapi aku lebih nyaman naik angkot.
Apa karena kita kakak adik?
Terus kamu gak mau aku antar jemput lagi?
Meka, kita sarapan dulu yuk.
Mama tuh pengen banget sarapan sama kamu.
Tapi mah, aku harus kerja.
Karyawan yang lain udah pada kerja soalnya.
Iya, tapi kan sarapan cuma sebentar.
Mama janji gak akan lama kok.
Tapi mereka udah sarapan di rumah, Ma.
Ya udah kalau kamu emang gak bisa.
Nanti kamu pulangnya mama jemput ya.
Kamu pulang jam berapa?
Gak usah, mah.
Aku gak mau ngerepotin mama.
Mama tuh gak repot.
Mama yang jemput ya.
Gak usah Meka bilang.
Mereka juga habis kerja langsung ke kampus.
Yaudah kalau gitu Meka mau pergi kerja dulu ya.
Sok jual mahal.
Aku akan pastikan hidup kamu dan ibu kamu Ayu.
Dan aku gak akan puas.
Sampai melihat hal itu benar-benar terjadi.
Hati.
Mulai sekarang gue udah gak mau marah-marah lagi sama Meka.
Gue gak mau dia jadi benci sama gue.
Apalagi jaga jarak dia bikin.
Hai.
Lo udah sarapan belum?
Kalau misalnya belum sarapan.
Sarapan bareng yuk.
Soalnya alangkah lebih baik kalau misalkan lo sarapan dulu sebelum mulai kerja.
Tumben baik banget.
Ya enggak, gue cuma pengen ngajakin lo sarapan bareng aja.
Udah sarapan di rumah?
Gak ada salahnya kan?
Tapi aku gak mau sarapan sama bos sih.
Soalnya kalau misalkan sarapan sama bos, nanti diomelin karena aku nggak kerja gimana?
Gue gak bakal marah marah lagi sama lo.
Jadi sarapan? Mau nggak?
Tapi enggak deh ya.
Aku mau kerja dulu.
Giliran dibaikin malah sok jual mahal.
Bener enak masalah mulu sih.
Randy harus sabar.
Meka.
Ya udah gak apa-apa, Meka. Lu beresin aja.
Udah lo beresin aja.
Randy kenapa sih? Kok hari ini baik banget?
Tapi bagus deh, jadi nggak tambah pusing.
Selama ini aku menjaga gelang itu dengan baik.
Kalau memang Bu Farah ibu kandungnya Meka.
Yang katanya 18 tahun sudah mencari anaknya.
Mestinya dia gak lupa sama gelang itu.
Kenapa dia kemarin biasa-biasa aja ya?
Kayaknya aku harus menyelidiki sesuatu nih.
Bu Aisyah, ngapain dia telepon aku?
Maaf Bu Farah kalau mengganggu.
Saya ada hal penting yang ingin saya bicarakan sama Ibu.
Ibu ada waktu nggak ya siang ini ketemu saya di rumah, Bu?
Memangnya ada apa ya, Bu?
Apa Meka sama ibu sekarang?
Oh enggak ada.
Saya cuma ingin menunjukkan barang-barang pentingnya Meka.
Nanti biar saya tunjukkan langsung sama Ibu.
Oke, oke, kalau gitu saya segera ke sana ya, Bu, ya.
Terima kasih banyak, Bu Farah.
Sebenarnya apa yang mau dikasih sama Bu Aisyah?
Tapi sebaiknya aku datang.
Mungkin ada informasi tentang Meka yang mau disampaikan Bu Aisyah.
Yang aku belum tahu.
Aku juga gak mau dia curiga kalau sampai aku gak datang.
Pekerjaan aku kan udah selesai.
Aku mau ke kampus ya.
Tunggu dulu.
Ada apa lagi sih?
Enggak, gue gak bakal nambahin kerjaan lo lagi kok.
Tapi kalau sekarang gue nganterin lo ke kampus gimana?
Gak usah lah, aku juga udah biasa.
Aku duluan ya.
Hai Meka, tukang ojeknya udah datang.

Mo.
karena kamu mau ngampus

gak usah meika
kamu udah nangkat kan
aku sudah nangkat
Kampus.
tapi aku masih nangkat
Apa?
Aku tuh bela-belain ke sini.
Buat nganter kamu doang.
Tapi aku lebih nyaman naik angkot.
Apa karena kita kakak adik?
Terus kamu gak mau aku antar jemput lagi?
Otomatis kita pasti bakal sering ketemu kan?
Nah, aku mau kamu biasain diri buat itu.
Bimo bener, gak ada gunanya aku menghindar.
Sampai kapan pun aku akan terus bertemu dengannya.
aku mau berjalan
Yaudah deh.
Ren, gue cabut ya.
Kamu ini kenapa sih, Randy?
Kenapa kamu biarin Meka pergi sama dia?
Kamu ini bukannya jawab pertanyaan Oma, malah diem aja.
Makanya kamu itu harus gerak cepat deketin Meka.
Begitu aja mesti oma juga yang ngajarin.
Terserah Oma deh.
Meka, aku bahagia bisa terus ada di dekat kamu.
Walaupun bukan sebagai pacar kamu lagi.
Bimo, alangkah sulitnya mengubah perasaan ini.
Tapi gimana pun juga ini gak benar.
Aku harus melawannya.
Aku gak boleh jatuh cinta sama kakakku sendiri.
Sampai jumpa lagi.